Suasana tentram dan damai sangat terasa saat Misa Natal di Gereja Katedral Santo Petrus Bandung di Jalan Merdeka, Bandung, Jawa Barat.
Dengan tema Natal tahun ini, damai dimulai dari keluarga, diharapkan masyarakat saling mengasihi dimulai dari keluarga dan di sekitar lingkungan masyarakat untuk saling membagikan damai dan menghargai.
Untuk menarik antusiasme anak-anak, Misa Natal pertama menghadirkan pementasan drama yang dibawakan oleh anak-anak.
Dalam rangkaian kegiatan Misa Natal tahun ini juga ada yang berbeda karena untuk pertama kalinya pihak gereja menghadirkan penerjemah bahasa isyarat agar umat Kristiani yang tuli bisa mengikuti jalannya ibadah Misa Natal seperti yang lainnya.
Hiduplah sebagai saudara dengan semua orang.
Ini mengajak kita untuk bersaudara.
Dengan siapa pun, entah itu agamanya apa, kebudayaannya apa, latar belakang budayanya apa.
Yang diawali dengan damai sejahtera bahwa Yesus pun datang untuk menciptakan damai sejahtera kepada siapa pun yang membutuhkan.
Maka damai sejahtera itu harus dimulai di hati kita.
Ketika damai sejahtera itu ada di hati kita, maka damai sejahtera itu menyebar mulai dari keluarga, gereja, masyarakat, dan umat beriman.
Agar jalannya ibadah berjalan dengan lancar, selain pengamanan di area jalan menuju gereja dan dalam gereja,
Pihak gereja juga menggunakan metal detektor di gerbang masuk gereja.
Dengan kapasitas di dalam dan luar gereja bisa menampung 2.000 jemaat.
Diperkirakan sekitar 3.000 jemaat Kristiani hadir di setiap sesi mengikuti Misa Natal tahun ini.
Buat aku sih waktu buat kumpul keluarga ya.
Jadi kayak waktu di mana keluarga bisa.
Barat. Terus Natal tuh gimana ya? Natal itu holiday yang paling spesial buat aku.
Menurutku dari kecil aku paling suka Natal.
Makanya itu aku selalu nggak sabar kalau Natal datang.
Tahun ini kayaknya lebih pengen kembali ke keluarga, ke kerukunan antar umat.
Kayaknya lebih kena ke situ ya Natalnya, semoga damainya buat semuanya deh. Turut hadir Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, didampingi Wali Kota Bandung Oded M. Danial, Kapolda Jabar dan